Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masih bersama dengan para narasumber dan juga teman-teman mahasiswa.
Saya ingin minta tanggapan ya, dan teman-teman mahasiswa juga bisa mengkritik ataupun bertanya.
Sudah ada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Andalas.
Mendukung juga boleh deh, jangan mengkritik terus deh. Oke.
Singkat, padat, namanya siapa?
Oke, perkenalkan nama saya Yodra Musfiardi, Presiden Mahasiswa Universitas Andalas.
Pertama, sangat menarik ya tema pada kesempatan kali ini.
Tapi yang kami tekankan sebagai dari BMKM Unand, yang pertama adalah kedaulatan kita itu bukan berdasarkan
Hasil survei, tapi kedaulatan kita itu adalah kedaulatan dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat.
Nah, itu yang harus kita tekankan.
Dan juga Indonesia itu adalah negara hukum, bukan negara survei.
Jadi setiap perkataan dari politisi tersebut harus didasarkan atas hukum yang berlaku pada hari ini. Ini juga negara survei baru keluar juga negara.
Bukan atas dasar survei yang ada gitu.
Dan juga perkataan dari seorang tokoh publik sebagai Ketua DPRD RI yang mengatakan
Karena 2 tahun Jokowi hanya mengurusi COVID, jadi harus ditambah masa jabatannya.
Maka itu tidak sangat.
Sangat tidak relevan untuk sekedar alasan untuk menambah perpanjangan masa periode.
Jikalau 2 tahun saja tidak maksimal, maka seharusnya diganti, bukan untuk diperpanjang masa jabatannya.
Kemudian yang ketiga, yang kami lihat dari segi mahasiswa adalah
Ini adalah pengalihan isu terhadap pengesahan RKUHP baru-baru ini.
Setelah RKUHP disahkan, tiba-tiba ada isu dari perpanjangan masa periode.
Kemudian juga menanggapi dari Bapak, poinnya gini, dari kami sangat menolak dengan hal tersebut.
Dan juga ada pernyataan yang saya sangat komentari tadi.
Bahwasanya memang 276 juta jiwa masyarakat Indonesia pada hari ini.
Itu masih banyak bibit-bibit pemimpin.
Tidak hanya satu tokoh gitu.
Jadi Pak Ahmad Qodari tadi sangat keliru dari hal-hal lainnya.
Jadi kalau kita lihat itu ribuan mahasiswa turun ke jalan 11 April.
Untuk menolak perpanjangan masa presiden 3 periode.
Itu menunjukkan bahwasanya dari masyarakat Indonesia menolak presiden tiga periode.
Nah, itu tidak, jangan sampai ada lagi wacana-wacana seperti ini gitu.
Jangan sampai mahasiswa turun ke jalan lagi beribu-ribuan.
Malahan itu akan merugikan juga dari Indonesia itu sendiri.
Oke, satu lagi.
Udah ada yang pakai itu background tolak tunda pemilu.
Oke, kedengaran, Mbak?
Oke, sangat menarik ya bahasannya tentang main mata tunda pemilu.
Tadi banyak sekali gitu bahasan-bahasan yang pada akhirnya kami dapatkan.
Ternyata di penundaan pemilu ini sepertinya ada rencana besar yang sudah disiapkan gitu.
Kalau ada di catatan saya itu terkesan ada upaya untuk menutupi sebuah dosa besar.
Dari orang-orang yang punya kepentingan di sini.
Dan juga tadi juga dibahas soal survei.
Ini negara kita apakah menjadi sebuah negara survei untuk memilih pemimpinnya gitu.
Dengan adanya, kalau kita lihat flashback lagi di 2000.
Itu pilkada serentak terkesan sangat dipaksakan di masa pandemi gitu.
Tapi sekarang ketika pandemi sudah mulai.
Kita sudah masuk di
Yang sudah dirancang sedemikian rupa.
Namun upayanya sekarang malah memperpanjang masa jabatan presiden ini.
Sebenarnya ada apa gitu.
Ini apakah untuk kepentingan rakyat atau ada kepentingan segelintir orang?
Dengan masa jabatannya.
Ini coba dikembalikan.
Terima kasih, Putri.
Langsung saja Bang Kodari.
Dari 276 juta rakyat Indonesia.
Kenapa harus hanya satu orang yang kemudian jabatannya diperpanjang?
Yaitu Pak Jokowi.
Terus ini ada skenario yang memang dirancang.
Pertama saya kalau boleh minta topik yang.
Sama minggu depan.
Tapi mahasiswanya dari Universitas Cendana NTT.
Saya tidak mendukung penundaan pemilu.
Itu keliru besar itu.
Saya mengusulkan masa jabatan presiden 3 periode.
Boleh tiga periode.
diperpanjang kan berarti
Tidak, sangat berbeda.
Kalau diperpanjang itu nggak ada pemilu.
Saya kasih tahu ya.
Kalau diperpanjang tidak ada pemilu.
Gagasan penundaan pemilu itu sama dengan memperpanjang presiden.
Karena pemilunya ditunda.
Maka masa jabatan presidennya ditambah.
Menurut saya 2024.
Masa jabatan Pak Jokowi atau siapa pun yang menjadi presiden.
Ibarat pulsa udah nol.
Nah, pulsa itu harus diperbarui dengan cara apa?
Pemilu lagi, rakyat tetap memilih.
Jadi tetap demokrasi.
Nah, dan karena itu kemudian.
Saya tidak mengatakan bahwa pada tahun 2024 itu pasti Pak Jokowi.
Tidak pas, belum tentu.
Tetapi berdasarkan kalkulasi politik yang ada.
Nanti pada saat 2024.
Mau menciptakan paslon tunggal berhadapan dengan kotak kosong.
Sehingga terhindar dari politisasi ekstrim.
Maka yang bisa diterima oleh semua kalangan itu.
Adalah Pak Jokowi.
Ya sebagai calon presiden lagi.
Nah, masalahnya Pak Jokowi sudah dua kali.
Karena itu untuk bisa tiga kali.
Harus ada amandemen.
Dan keyakinan saya itu semakin tinggi.
Setelah di acara kawinan Kaesang.
Ada Pak SBY dan keluarga itu.
Oke, jadi artinya apa?
Bahwa semuanya sudah menemui konsensus.
Untuk melakukan amandemen.
Ya mudah-mudahan begitu.
Saya selalu berdoa tiap hari.
Silakan Bang Jansen dulu deh.
Saya kasih kesempatan bahwa.
Kepercayaan tadi dari Bang Kodari mengatakan bahwa.
Setelah di kawinannya Pak Kaisang.
Itu semakin tinggi.
Untuk tercipta konsensus.
Itu saya nggak menemukan sebetulnya korelasinya.
Pak SBY datang.
Selama ini yang dianggap sebagai oposisi lawan politiknya Pak Jokowi.
Atau pemerintah adalah Pak SBY.
Nyatanya Pak SBY datang.
Dihormati luar biasa begitu.
Saya menduga ini topik berikutnya nih.
Akan tukar tempat.
Nasdem dengan Demokrat.
Demokrat masuk ke dalam.
Ya, mungkin Bang Jansen yang jadi Menteri Menpora atau apa.
Ahy jadi menteri.
Tapi lawan-lawan politiknya Pak Jokowi juga hadir kemarin itu.
Yang dianggap berseberangan dengan Pak Jokowi juga hadir.
Dalam kawinan itu kan acara kawinan.
SBY dan Surya Paloh.
Soal sikap Demokrat itu tadi ya.
Jadi soal penundaan pemilu ini kami tolak.
Termasuk soal perpanjangan masa jabatan presiden.
Menjadi 3, 4, 5 periode pun kami tolak begitu.
Karena yang paling ideal untuk kita ini adalah.
Dua periode ini tadi dengan masa jabatan 5 tahun.
Sehingga kemudian seseorang itu menjadi tahu.
Kapan dia akan turun begitu.
Apalagi di tengah situasi misalnya.
Konsep check and balances itu tidak berjalan ideal.
Kata tata negara klasik.
Yang paling efektif itu adalah dengan membatasi masa jabatannya.
Sehingga dia tidak sewenang-wenang.
Walaupun DPR yang harusnya ngawasi aku.
Tapi karena masa jabatanku dibatasi.
Maka aku harus pelan-pelan ya.
Turun nanti di tahun ke-10.
Kebijakan kita harus clear kan begitu dia.
Jadi ini yang paling ideal begitu.
Yang kedua itu tadi.
Pemilu ini kan soal kontrak antara.
Rakyat dengan yang di.
Dipilih gitu.
Kontraknya itu kan 5 tahun.
Itu makanya benar tadi kata teman-teman Unan tadi.
Kenapa kok tidak misalnya apa?
Provinsi yang habis.
Jabatan kepala daerahnya.
Anies kasih tambah 2 tahun gitu loh.
Karena baru pemilu serentak pilkada itu di 2024 misalnya.
Kenapa kok harus dikasih PJ, PLT lain semua segala macam?
Kan begitu dia.
Jadi mari teman-teman mahasiswa.
Terus kita berisik.
Biar ini nggak jadi.
Karena ini terus hidup nih.
Oke, menurut Anda.
Tiap 6 bulan sekali hidup.
Oke, Daveri, menurut Anda.
Gerakan menunda pemilu.
Memperpanjang masa jabatan presiden.
Itu akan terus aktif.
Tidak akan pernah padam.
Sampai nanti di menjelang pemilu?
Ya tentu begini ya.
Sepanjang ada sponsor.
Pasti ada pergerakan.
Anda lihat sekarang ada sponsornya?
Apakah itu murni, tidak murni itu lain soal ya.
Yang saya pikir paling penting dipahami oleh publik adalah.
Bahwa tidak bisa jadi alat ukur konstitusional.
Atau politik yang baik.
Jika alat ukurnya adalah pertemuan di perkawinan.
Kalau itu alat ukurnya agak jauh juga.
Yang perlu dipikirkan adalah.
Memastikan konstitusi itu dihormati dan dijalankan.
Bukan tidak boleh, gagasan boleh.
Tetapi Bang Kodari sendiri paham betul.
Kapan konstitusi itu diubah dan karena apa.
Cerita the living constitution itu ada sebab akibatnya.
Jadi konstitusi itu sendiri yang menyesuaikan dengan keadaan zaman.
Dulu tidak ada medsos.
Tapi ternyata sudah digarisbawahi oleh pembuat konstitusi.
Coba baca baik-baik pasal 28F itu.
Dibuat sebelum ada medsos-medsos ini.
Tapi pasal 28F melindungi hak konstitusional orang.
Dalam berdemokrasi di medsos.
Luar biasa pembuat konstitusi.
Jadi mereka sudah berpikir jauh ke depan.
Karena itu konstitusi praktiknya diubah puluhan tahun.
Jangan diubah ketika politik mau habis.
Apalagi kekuasaan mau habis.
Maka kalau kekuasaan mau habis.
Tiba-tiba ada cerita perpanjangan.
Sudah pasti ada kepentingan politik di dalamnya.
Anda lihat gerakan ini akan terus bergerak ya?
Sepanjang Bang Kodari terus bicara.
Akan banyak pengikutnya.
Walaupun itu belum tentu.

Suara-suara rakyat tadi.
Yang harusnya bisa ditangkap nih.
Oleh para senator, Pak Sultan.
Itu menginginkan supaya ya berjalan aja.
Sesuai dengan konstitusi yang sekarang ini.
Ya, saya mau sampaikan bahwa politik itu dinamis.
Konstitusi juga akan hidup terus.
Dia akan menyesuaikan dengan perkembangan.
Saya tidak mau mengatakan bahwa.
Ini pasti tidak mungkin atau pasti mungkin.
Kita beda sekarang itu dengan zaman zaman dulu.
Karena semuanya di politik itu mungkin sepanjang ya.
Sepanjang dia legal, dia rasional, dia konstitusional.
Termasuk ide-ide yang apa namanya disampaikan ini.
Jadi kita tidak boleh yang mengatakan bahwa.
Pasti ini tidak mungkin.
Atau pasti juga mungkin.
Dia akan berkembang terus.
Tapi ingat bahwa civil society kita juga sangat aktif.
Public opini juga berkembang terus.
Kalau kami, pandangan DPD, sepanjang itu yang terbaik untuk bangsa, negara, lebih kepada politik daerah juga.
Ya pasti akan sesuatu itu bisa diterima secara rasional.
Dan perangkat negara, konstitusi kita sudah menyiapkan semuanya.
Nah, yang nggak boleh itu paham kami mengubah kitab suci.
Wah, itu jangan, bahaya.
Oke, tapi Pak Sultan saya ingin tanya ya.
Secara hati nurani Anda menginginkan bahwa konstitusi berubah.
Terus kemudian masa jabatan presiden bisa diperpanjang atau bagaimana?
Enggak, kalau jabatan presiden 3 periode kami.
Pernah bahas di DPD itu.
Dpd dalam posisi tidak mendukung.
Tapi kalau wacana penundaan ini kan baru nih ya.
Wacana penundaan baru.
Kami bukan wacana penundaannya.
Nah, itu saya mau sampaikan.
Ada statement dari Pak Ketua DPD.
Saya juga mau mengklirkan bahwa ini mungkin gaya ya, style ya.
Gaya kemudian diksinya beliau.
Tapi kalau orang yang tidak paham ditangkap seakan akan oh udah pasti begitu setuju.
Nah, yang kami tangkap, kalaupun kami di pimpinan, kami juga tangkap bahwa ini ada masalah banyak.
Ada aspirasi dari kelompok ini, kelompok ini.
Nah, ada peluang untuk melakukan konsensus itu.
Nah, konsensusnya itu nanti itu kalau tagline besar kita itu coba meninjau kembali konstitusi.
Apa namanya, melihat kembali.
Oke, bentar Mbak.
Jadi, nah yang ditangkap itu.
Meninjau kembali konstitusi berarti amandemen dong.
Makanya karena ini banyak betul yang berkepentingan.
Kepentingan, duduk barengnya juga tidak sedikit.
Ada kemungkinan itu nanti memakan waktu yang cukup panjang.
Nah, itu yang ditangkap, itu yang disampaikan itu kemarin.
Tapi wacana itu dilontarkan.
Dan itu yang menurut saya justru dengan era demokrasi yang begitu bebas sekarang ini.
Justru kalau menurut saya itu membuat masyarakat makin pinter.
Justru jangan kita potong.
Kalau mau buat konstitusi yang baik dengan perubahan, butuh waktu dan kajian yang baik.
Kita sudah masuk ke tahapan pemilu nih. Kenapa tidak fokus?
Kenapa tidak fokus menjalankan pemilu yang baik?
Ya, setelah itu.
Dengan cara, Bang.
Ini penting sekali. Ini lebih penting.
Kalau mau berubah, betul-betul mau berubah konstitusi, kampanyekan di 2024.
Kalau kemudian terpilih yang mengkampanyekan lebih banyak, itulah tanda rakyat menginginkan.
Yang saya salut adalah tidak pernah ada kampanye 2019 soal perubahan konstitusi.
Tapi kemudian dikatakan ini kepentingan rakyat.
Oke, singkat saja, singkat.
Waktu kita udah habis. 2024, kalau itu akan tetap dilaksanakan, tetap payung hukumnya adalah undang-undang yang kita pakai.
Undang-undang pemilu yang kita pakai itu bolongnya banyak.
Kita sudah coba yakin.
Kita revisi di.
Justru ada nggak peluang?
Atau perpu aja.
Kita pernah usulkan kalau tetap mau dilaksanakan dengan undang-undang yang lama. Perpu itu ada 31.
Sementara revisinya sudah pendek sekali.
Ini tidak ada kosong hukum.
Ada hukum tapi tidak menyelesaikan masalah.
Dibutuhkan cara cepat.
Bang Ferry setuju nggak bahwa dengan tiket yang sudah disiapkan di awal, kemudian nanti untuk film yang belum ditampilkan, terus kemudian parliamentary threshold.
Mana saja DPD ketika pembahasan.
Ini waktunya kita udah habis.
Nanti saya bikin episode berikutnya, silakan.
Betul kata Pak Najamuddin tadi.
Tetapi bagi Demokrat nilai-nilai itu kekal.
Jadi soal tunda pemilu ini jangan sampai terjadi.
Termasuk perpanjangan masa.
Jabatan presiden, kalau sikap kami Partai Demokrat, kami akan tolak begitu.
Walaupun kemudian konstitusi itu bisa diamandemen sesuai dengan syarat di pasal 37.
Ya, tapi Demokrat harus mempengaruhi partai-partai.
Kalaupun di amandemen, sekali lagi, seperti saya sampaikan di awal tadi, jangan sampai benefitnya itu didapatkan oleh yang mengubah saat ini.
Nanti ke depan.
Sehingga kemudian memang murni.
Sekian, terima kasih.
Bang Kodari nggak usah ya?
Kan tadi potongan terakhir bahwa ya konstitusi bisa diubah.
Yang kedua, politik dengan sepak bola itu beda.
Karena kalau politik yang main sepak bola dia yang bikin aturan main.
Setelah ini kita akan minta tanggapan dari teman-teman Komika melihat dinamika tadi, mungkin mereka yang udah siap-siap mau milih di pemilu 2024 berpikir ulang.
Ini pemilunya jadi atau enggak?
Karena Pak Jokowi kemungkinan bisa diperpanjang kalau amandemen konstitusi dilakukan.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Tetap bersama kami di Political.